Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hormati Ibu Menteri Keuangan, Ibu Gubernur.
Gubernur Bank Indonesia.
Para pelaku.
Pertama-tama sekali lagi saya menyampaikan ucapan selamat tahun baru.
Tahun baru yang mempunyai makna atau analisa yang sangat beragam.
Karena itu apabila yang bertukar ini hampir semuanya merah.
Artinya harapan tidak terlalu baik.
Harap kenyataannya.
Iya benar.
Karena.
Orang dasar pikiran untuk masuk bursa atau ikut.
Menjadi investasi.
Ialah pada dasarnya adalah performance dan harapan.
Tentu kita juga mengetahui performance kita tentu sama dengan hampir semua negara di dunia.
Secara umum. Pertama, sistem. Kalau sebelumnya selalu pikiran ekonomi dunia terbuka, liberal, maka hampir di banyak negara, di banyak negara ini banyak perubahan-perubahan menuju.
Lebih konservatif, lebih proteksionis dalam batas-batas tertentu. Kita lihat Brexit, kita lihat Eropa duluan, kita lihat Trump, kita lihat tentu China dan sebagainya.
Tentu suasana yang lebih nasionalistis.
Kita tentu juga tidak mungkin orang lain.
Kita terbuka begitu banyak.
Coba lihat baru berapa puluh Cina masuk, semua orang sudah marah.
Itu juga imbas daripada pikiran-pikiran yang memikirkan ekonomi satu negara lebih proteksionis.
Ribu kira-kira buruh Cina semua seluruh Indonesia marah, menangis mereka.
Ini yang tidak terlupakan penyakit yang terbuka di dunia ini yang kita antisipasi.
Memang juga tentu sangat terpengaruh negara besar kayak Amerika. Apalagi.
Kampanye Trump yang begitu menggelorakan rakyat untuk agar Amerika lebih jaya lagi dengan cara.
Tapi apakah mungkin tentu juga antara.
Usaha ke pemerintahan.
Mengelola perusahaan mengelola negara sangat berbeda.
Jadi apa yang dikatakan Trump.
Itu sebagai kalau korporasi mudah dibelokkan kiri kanan, di stop kiri kanan dan tidak ada risiko.
Tapi sebagai negara besar tentu tidak semudah itu.
Jadi kita tidak perlu khawatir dengan dasar apa yang dikatakan Trump. Saya bicara Obama 2 bulan lalu. Saya tanya apa yang terjadi di Amerika setelah
Udah pergi kata Jokowi. Ya ada perubahan tapi tidak banyak. Apa? Saya pertanyaan kedua saya sama dia. Kira-kira Trump melaksanakan janjinya enggak? Oh no, sorry. Karena tidak meyakinkan, saya bilang di atas.
50% itu di bawah 50%. Oh, di bawah 50%. Jadi ya itu artinya kampanye beda sesuatu dan pelaksanaan.
Saya tanya juga Abe, apa yang terjadi setelah dia ketemu Trump? Tahu kan bahwa
Saya tidak tahu makna terbahak-bahak. Oh, terbahak betul. Dan saya bingung kenapa dia tertawa. Apa menyebabkan ada kesulitan? Saya kira tidak banyak. Semua dua pemimpin ini merasa bahwa apa yang dilakukan Trump.
Tidak sebanyak apa yang dikampanyekan. Karena apabila dia ingin kasih banyak.
45% barang Cina, yang pertama ngamuk saya kira orang Amerika sendiri. Yang terpaksa beli iPhone 50% lebih mahal daripada.
Kita selama ini pasti mahal dia. Dia mau beli baju, mau beli sepatu mahal, ya pasti terjadi inflasi.
Berlebihan khawatir akan proteksi seperti dunia ini seperti itu. Sehingga
Kita mengelola ekonomi kita, tentu ada perubahan-perubahan dari sangat liberal.
Merah terus hari ini. Mungkin hari ini saya tanya Pak Gunawan, ternyata juga di Dow Jones.
Semua merah. Artinya bahwa ini suatu situasi dunia yang tidak bisa dihindarkan. Ya memang bursa begitu, masa hijau terus, pasti ada waktunya merah kan. Jadi tidak mungkin tidak ada.
Apa yang sekarang berusaha seperti itu. Tapi tentu yang kita tidak harapkan tidak terjadi crash atau
Seperti itu. Harapan kita adalah bagaimana mengikuti kebijakan gubernur yang begitu kita tarik datang ini.
Sampaikan oleh Bloomberg bahwa Jokowi adalah presiden yang terbaik Amerika. Tentu.
Ucapan penghargaan itu Presiden sebagai atas nama, tapi kita tentu berikan.
Kepada saudara-saudara semua yang bergerak. Karena
Ada dua faktor penting yang disampaikan rupiah moneter. Artinya kita tentu mengucapkan terima kasih Bank Indonesia menjaga produk rupiah lebih baik. Tentu tidak mungkin dijaga moneternya kalau fiskalnya juga tidak terjaga baik. Jadi dua-duanya menyebabkan situasi growth yang lebih stabil, stabil dalam 5% untuk hidup. Artinya juga semua kita yang mempunyai tanggung jawab kepada pertumbuhan bangsa ini, kepada pelaku.
Para industrial, para pengusaha, masyarakat keseluruhannya menjaga konsistensi ekonomi kita dengan.
Itu udah kebijakan keuangan. Kita ada Menteri Keuangan, ada BKPM, ada semuanya yang mempunyai modal.
Bagaimana pertumbuhan ini bertahan? Ya tentu akibat itu membentuk juga suatu image terkelola dengan baik. Kemarin tahun baru yang terjadi bukan.
Dan sebagainya dan sebagainya. Bahwa ada suatu sebelumnya juga.
Ada aksi massa besar, tapi aman. Itu.
Yang menandakan bahwa ada kematangan dalam berbicara, ada kematangan dalam.
Demokrasi kita semua. Itu biasa terjadi di mana. Nah, gabungan daripada tadi masyarakat yang lebih besar, kemudian juga siklus politik moneter.
Dijaga. Walaupun kita lebih realistis. Ya, lebih realistis menjaga defisit yang baik. Walaupun tentu ada penurunan, tapi dibanding dengan penurunan yang bergejolak, saya kira lebih baik penurunan yang stabil itu jauh lebih baik untuk ekonomi kita. Itu tentu harapan.
Ke depan tentu banyak masalah-masalah di dunia ini. Masalah yang paling banyak dibicarakan ya inequality. Inequality ini juga menjadi masalah apabila
Kita tidak tangani dengan betul, akan menjadi masalah gejolak sosial. Karena itulah maka kita juga harus bekerja seperti itu. Semua pelaku industri, industri.

Equality, keadilan. Dan itulah maka kita berusaha untuk menstabilkan.
Ke bank kita dengan bunga yang lebih baik, lebih rendah, tapi tidak serentak, tapi secara.
Pelan, secara step by step. Kita sudah berbicara panjang beberapa bulan lalu tentu.
Dengan BI, dengan Menteri Keuangan dan sebagainya.
Bagaimana menjaga itu?
Karena apa pun yang terjadi bagi seorang.
Tentu mempunyai pilihan-pilihan. Kalau bunganya tetap di atas 10.
Mana mungkin dia mau beli saham, ambil saham dengan yieldnya hanya sekitar 5%, pasti dia.
Jadi selalu ada trade off antara bunga dengan bursa.
Menarik untuk orang investasi dan juga.
Menstabilkan orang kerja keras. Karena kalau bunga tinggi, saya ingin ulangi lagi, orang tidak kerja keras lah.
Yang untuk orang kerja keras ya masalah karena kosnya banyak banyak. Sehingga kita.
Saja dulu merasa bunga 5.
Persen, selalu ah kita bekerja untuk bangsanya ini.
Itu apa keadilannya? Orang bekerja keras saja. Salah satu ciri.
Orang bekerja kerja itu ya bukan supaya jangan orang.
Tidur-tiduran tunggu bunga. Itu juga tentu.
Harapan kita untuk membangun bangsa ini dengan adil. Dengan adil. Karena keadilan lah, inequality lah yang menjadi Dan demikian pembukaan.
Bukan perdagangan Bursa Efek Indonesia, kalau kita menyimak.
Apa yang disampaikan oleh Menteri Keuangan bahwa tahun 2017 sepertinya.
Akan banyak harapan-harapan baru.
Khususnya dari Bursa Efek Indonesia. Kalau kita melihat prestasi di tahun 2016, ini juga.
Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Wakil.
Presiden Jusuf Kalla.

Kedua di Asia Pasifik dengan pertumbuhan 15,32%. Tapi ada satu harapan.
Bahwa Bursa Efek Indonesia diharapkan tidak hanya mengumpulkan kapitalis, tidak hanya mengumpulkan modal.
Tapi juga bagaimana melibatkan keterikatan dengan masyarakat.
Sehingga kesan untuk masuk bursa dari perusahaan-perusahaan tersebut tidak eksklusif.
Karena memang bursa akan diposisikan sebagai
Yang inklusif, dan itu artinya semua pihak bisa untuk ikut serta ikut membangun Indonesia melalui menempatkan.
Modal mereka melalui Bursa Efek Indonesia dan memang diharapkan prestasi.
Ke depannya ini akan terus tercatat dengan lebih baik lagi.
Namun ada satu catatan bahwa di tahun 2016 misalnya hanya ada 16 emiten baru dan ini menjadi